Subdit Siber Ditreskrimsus Polda Metro Jaya akan memanggil Muannas Alaidid dari Organisasi Cyber Indonesia.
Sebagai pelapor atas kasus dugaan penyebaran hoax tentang temuan obat COVID-19 melalui channel YouTube Dunia Manji.
Polda Metro Jaya meminta pelapor membawa bukti tambahan yang dapat memperkuat laporannya.
Selanjutnya polisi akan memanggil terlapor musikus sekaligus YouTuber Anji selaku pemilik channel YouTube Dunia Manji.
Dan Hadi Pranoto yang mengklaim sebagai penemu herbal antibodi COVID-19 untuk dimintai keterangan.
Setelah dilaporkan ke Polda Metro Jaya oleh tim Cyber Indonesia.
Hadi Pranoto mengaku akan melaporkan balik ke Polda Metro Jaya atas tudingan pencemaran nama baik oleh tim Cyber Indonesia.
Tak tanggung-tanggung, jumlah materi yang dituntut mencapai 10 miliar dolar Amerika.
Atau sekitar 146 triliun rupiah.
Namakan berita bohong itu yang mana? Saya sampai saat
Bingung karena herbalnya saya punya.

Juga ada yang sembuh dari COVID. Saya bersama lawyer saya sudah menyiapkan.
Bentuk laporan balik kepada Metro Jaya dan juga penuntutan material dan imaterial senilai 10 miliar US dollar. Itu yang akan kita lakukan dalam waktu dekat. Assalamualaikum.
Juru bicara Ketua Tim Pakar Satgas Penanganan COVID-19,
Meminta masyarakat berhati-hati menanggapi adanya kabar tentang obat atau suplemen.
untuk membalas kesehatan
Untuk membantu penyembuhan COVID-19.
Sementara itu, Wakil Ketua Komisi 9 DPR Melkiades Laka Lena menegaskan,
Anji dan Hadi harus meminta maaf kepada publik.
Serta meminta pihak kepolisian memberi sanksi tegas.
Jika terbukti sengaja melakukan disinformasi tentang penanganan virus corona di Indonesia.
Tapi kalau ini dilakukan dengan sengaja.
Atau sudah dibuat sekali lalu diulangi lagi.
Tidak bisa lagi kita mengatakan bahwa ini tidak sengaja.
Tentu efek.
Harus dilakukan dengan menerapkan sanksi hukum terhadap orang-orang yang memang dengan sengaja.
Atau sudah lebih dari sekali atau berulang kali melakukan atau dengan unsur kesengajaan.
Membuat penyesatan informasi semacam ini.
Yang dibuat oleh Hadi Pranoto ini.
Itu bagian dari apa yang kami sebut dengan disinformasi atau penyesatan informasi.
Dan ini berbahaya.
Karena kan itu viral demikian rupa, ditelan oleh banyak orang.
Dan memperbaiki yang salah seperti begini itu.
Itu ribetnya minta ampun.
Susahnya minta.
Jika disinformasi semacam ini muncul.
Dikhawatirkan akan semakin banyak warga yang tidak punya kesadaran untuk menangani COVID-19 dengan baik.